PSM Makassar mulai menjalani sesi latihan.
Usai menelan kekalahan 0-1 dari Persija Jakarta.
Di leg pertama babak final Piala Indonesia.
Meskipun menelan kekalahan di Jakarta,
Bisa membalikan keadaan di Makassar.
Untuk meraih trofi juara.
PSM Makassar mulai menggelar persiapan jelang tampil.
Di leg kedua final Piala Indonesia.
Pada 28 Juli mendatang.
Pada sesi latihan yang berlangsung di Stadion Mattoanging Selasa sore,
Pelatih PSM Darije Kalezic.
Kali ini fokus pada pemulihan fisik pemainnya.
Di markas Persija Jakarta.
PSM memang memikul misi yang tidak mudah.
Jelang tampil di leg kedua nanti.
Selain harus mengejar selisih satu gol,
Mereka juga akan tampil tanpa jenderal lini tengahnya.
Gelandang asal Belanda itu harus absen.
Karena terkena akumulasi kartu kuning.
Kalezic sudah menyiapkan pemain.
Muda Muhammad Arfan.
Kalezic juga masih memantau kebugaran gelandang serang.
Yang sudah mulai berlatih usai pulih dari cedera.
Who didn't play or play very, very less, they have today condition training. Iya, pemain yang main di Jakarta, mereka recovery, dan pemain yang tidak main atau yang menit bermainnya kurang.
Kemarin di Jakarta itu mereka latihan conditioning hari ini. And after the training, everybody will
Dan setelah latihan ini.
Semuanya akan hadir di ruang ganti.
Kita ada sesi meeting analisa nanti yang setelah pertandingan Jakarta.
PSM Makassar wajib mengalahkan Persija.
Dengan selisih 2 gol dan tidak kebobolan di leg kedua.
Kondisi itu membuat PSM berpeluang.
Menurunkan tiga penyerang sekaligus.
Termasuk Ferdinand Sinaga.
Yang tidak tampil di leg pertama.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.